Rafa sebentar. Rafa minta hadiah apa? Sepeda.
Ya boleh, saya beri hadiah sepeda.
Bentar, sepedanya nanti.
Sebentar lagi datang, ya udah.
Duduk dulu, nanti saya beri hadiah sepeda.
Ya, sepeda kecil ya.
Dikenalkan namanya siapa?
Loh, kok balik lagi?
Tambah tadi pinter banget itu.
Sini, saya beri hadiah.
Sini, mau duduk atau mau berdiri?
Ya, lari.
Udah, sekarang lari.
3 tambah 3 berapa?
6 tambah 3.
6 tambah 3 9. 9, ter.
9 tambah 1.
10.
10 tambah 5. 10 tambah 15. 5.
15 tambah 15.
30 tambah 30? 60 kurangi 30?

10.
Waduh, ini cerdas.
Bantu dah kembali, saya pinter banget.
Ini minta hadiah apa, lari?
Sepeda yang gini ya, kecil ya.
Gimana sepeda yang gede?
Ya, sepeda yang gede ya boleh.
Tadi mana sepeda?
Siapa yang mau maju lagi?
Nggak usah nyanyi.
Mau baca puisi.
Atau mau berhitung.
Atau mau apa ya?
Mau nari, nari, ada yang mau nari, bisa nari.
Oh, enggak ada yang bisa nari?
Saya beli sepeda juga.
Narinya di sini coba.
Waduh, nggak ada kasetnya ini, ada kasetnya apa?
Citra sekarang.
Mau nari apa sih?
ya boleh nari saman
nari saman nari saman duduk dong
citra nari saman

Berapa? 10.
10 tambah 5.
15.
lima berapa lima belas
Sudah pintar-pintar, sudah duduk.
Hadiahnya minta apa, Citra?
Minta hadiah apa?
Atau apalagi.
Sepeda? Ya udah sepeda.
Dari yayasan silahkan.
Kalau mau menjelaskan Bu Seli.
Kita mengucap syukur kepada
Kesempatan yang diberikan kepada kita pagi ini.
Yang kami hormati.
Dan Ibu Menteri Kesehatan.
Dan Menteri Pemberdayaan Wanita dan Anak.
Atas nama Yayasan Kanker Anak Indonesia.
Para dokter anak.
Para pengurus dan orang tua.
Dan juga pasien yang kami.
Kami datang kemari untuk.
Undangan yang tentunya kita sangat.
Bersenang hati, bersuka cita.
Kita bisa berhadapan.
Di sini dengan.
Bapak dan Ibu Presiden.
Pada kesempatan ini kami juga akan.
Memberikan kesempatan bahwa.
Apa yang kita lakukan.
Yayasan Sentuhan Kasih Anak Indonesia.
Kemudian mulai Januari kami berganti.
Nama menjadi Yayasan Kanker.
Di mana misi dan visi.
Kami membantu para orang tua.
Meringankan beban mereka.
Memberikan bantuan maksimal kepada.
Anak-anak dengan kanker di Indonesia.
Dan tentunya kami juga.
Mengharapkan ada kepedulian.
Anak-anak yang kami bantu.
Selama ini kami membantu.
Dalam bentuk pengobatan.
Yang tentunya kerjasama dari.
Para dokter-dokter anak.
Yang dari beberapa.
Rumah sakit dan kami juga.